Aku bisa membeli apa saja.
Wan, Wan, ada mangsa, Wan?
Lu hadang, Bat.
Dengan uang ini aku bisa mendapatkan segalanya.
Teganya kakak menjual semua harta peninggalan bapak.
Kak Mansur mau ke mana?
Tunggu dong, Kak. Kak Mansur. Kak Mansur.
Kak, tunggu.
kak mansyur tunggu kak
Aku kaya sekarang.
Aku bisa membeli apa saja yang aku mau.
Ayo masuk. Hei, tunggu, tunggu.
iztina urus pembukanya
Wako.
Ini nasi saya untuk abang aja deh, Bang. Saya udah kenyang kok.
Sepertinya.
Nyingkirin si Somad dan si Hani.
Buat nguasain uang ini.
Maunya apa sih ini orang? Kayaknya dia cari gara-gara.
Kira gue takut sama dia.
Kayaknya gue mesti waspada sama mereka berdua.
Apa kita mesti nunggu pagi untuk bagi-bagi uang ini?
Sekarang begini aja deh.
Mendingan sekarang lo keluar cari makanan.
Lu yakin? Lu berdua gak akan ninggalin gua?
Kita ini sudah berteman lama.
Masa sih gue tega mengkhianati lo?
Udah, nggak usah bertele-tele.
Bagiin aja duitnya sekarang.
Nggak ada makan-makan dulu. Gua bisa cari makan di luar sendiri.
Tutup mulut lo ya.
Udah.
Sini, gua beli makanan dulu ke depan.
nih kita mau ke depan
Kayaknya mereka ingin menguasai uang itu.
Kita ini sudah berteman lama.
Sih gue tega mengkhianati.
Jangan sampai gua nggak dapat apa-apa.
Gue gak bakalan berbuat jahat sama lo.
Kalau uang ini kita bagi dua.
Kita bagi dua.
Gue tahu apa yang ada di pikiran lo sekarang.
Masalah Somad itu soal gampang.
Ide yang bagus.
Udah, kembalinya buat kamu aja.
Oh iya, makasih, Pak.
Sebentar lagi kalian akan mampus.
Dan uang itu akan menjadi milik gua.
Sekarang kita bagi dua uangnya.
Lebih baik kita makan.
Dia sudah beli makanan, nggak kita makan.
Kasihan si Somad.
Dia nggak bisa nikmati hasil kerjanya sendiri.
Lo gak usah mikirin si Somad.
Mendingan pikirin aja diri lu sendiri.
Lu jangan senang dulu, Han.
Nasinya beracun.

Dengan uang ini aku bisa mendapatkan.
Segalanya.
Semua harta peninggalan Bapak. Diam!
Kak, kamu tuh mau ke mana, Kak? Kak!
Tunggu dong, Kak. Kak Mansur.
Tunggu, Kak.
Pak.
Iya.
Saya cari duit dulu ya, Bang, untuk beli nasi.

Apa-apaan nih? Apa-apaan ini? Apa-apaan nih?
Ada apa? Saya dikejar-kejar orang, Bang.
Kak, kenapa begini, Kak?
Marni udah memaafkan kakak.
Marni memaafkannya, Kak.
Semua uang kakak hilang, Marni.
Mobil kakak dibawa lari perampok.
Sama kakak. Mari itu sendirian, Kak. Mari nggak punya siapa-siapa lagi. Pulang ya, Kak.
Iya, Pak.
Ya Allah.
Terima.
pulang ya kak ya
Terima kasih.
Ya Allah.
Sampai jumpa.